Dong gitu, sempat memohon kayak gitu gitu, tapi.
Dea Wini Pertiwi tidak akan pernah lupa pada awal Juni 2020.
Saat itu dia kehilangan ayah, ibu, kakak tertua, dan keponakan yang dikandung kakaknya.
Satu persatu meninggal karena COVID-19, menyisakan Dea dan kakak keduanya.
Di saat perih duka masih merundung, Dea divonis positif COVID-19.
Warga Surabaya ini terpapar saat dia menjaga ibunya di rumah sakit.
Dea tidak pernah membayangkan harus menjalani isolasi dan memulihkan kesehatannya.
Dalam kondisi mental yang menurutnya paling rendah dalam hidupnya.
Kayak aku cuma itu, aku percaya bahwa mereka sudah bahagia gitu aja.
Soalnya kan mamahku terakhir itu kan dia sangat kesakitan, kakakku juga sangat kesakitan kan gitu.
Sekarang sudah, jadi aku mengibaratkannya ya sekarang udah sembuh lah, udah bahagia.
Nggak kesakitan lagi.
Sebenarnya motivasi utamaku, maksudnya biar happy terus gitu ya.
Itu kayak aku nggak mau bikin keluargaku sedih lagi gitu.
Nanti ibaratnya kalau aku terus-terusan drop gitu.
Terus ya nggak ada yang tahu kan kondisi gitu.
Nanti itu bakal bikin sedih kakakku lagi gitu, nggak mau lah gitu.
Dan ya jangan sampai, makanya aku masih muda gitu loh.
Dan aku masih punya banyak cita-cita yang harus tak capai.
Isolasi membuatnya tidak bisa menghadiri pemakaman empat anggota keluarganya.
Kalaupun sehat dan tidak terpapar, Dea tetap tidak akan boleh datang ke pemakaman.
Saat itu, pemerintah kota Surabaya melarang siapa pun menghadiri pemakaman korban COVID-19.
Kini, setelah dinyatakan sehat dan kembali beraktivitas,
Dea aktif bersuara lewat jejaring sosial untuk meyakinkan masyarakat akan bahaya COVID-19.
Sehingga mematuhi protokol kesehatan.
Karena banyak berita juga yang kalau kamu umurnya di bawah 50 tahun.
Itu resiko terpapar itu sangat minim kan seperti itu.
Buktinya tapi kakakku umur 33 tahun juga ya kan wallahu alam kan gitu.
Kalau kita nggak jaga diri kita sendiri gitu. Nah,
Ya mungkin orang-orang yang belum percaya atau bahkan meremehkan.
Menganggap COVID itu konspirasi lah atau apalah gitu.
Mereka belum merasakan sendiri gitu sakitnya.
Mereka belum merasakan gimana rasanya kehilangan keluarga akibat COVID ini.
Kalau dibilang ataupun ditanya itu murni karena COVID atau ada penyakit bawaan gitu.
Tak pastikan bahwa kakakku dan mamahku itu tidak ada penyakit komorbid.
Tidak ada penyakit bawaan.
Beliau sangat sehat.
Cuma kalau papa memang ada gitu.
Nah, jadi kan siapa pun bisa terkena virus ini.
Psikolog Wenita Titia juga mengatakan.
Penyintas COVID-19 seperti Dea sebaiknya terus bersuara.
Memotivasi orang waspada penyebaran virus ini.
Dengan mereka berbagi apa yang mereka rasakan.
Apa yang mereka lakukan.
Dan apa ya istilahnya, bahaya apa yang mengintai mereka.
Itu akan membuat orang lebih aware terhadap kondisi yang ada di lapangan.
Ada beberapa orang, bukan beberapa ya.
Banyak malahan ya yang abai terhadap protokol kesehatan.
Bisa jadi mereka tidak punya pengetahuan sejauh apa kepentingannya.
Untuk melakukan protokol kesehatan.
Hingga kini, Surabaya masih menjadi daerah terbanyak penyebaran COVID-19.
Dengan 7.685 kasus per 20 Juli.
Meskipun jumlah pasien sembuh mencapai lebih dari 4.000.
Namun, jumlah rata-rata penambahan kasus positif di Surabaya.
Masih cukup tinggi, mencapai 100 orang perharinya.
Rangga Umara, Gancar Wicaksono, Surabaya.